Katakan pada dia bahwa Udasam lagi terluka parah di Banyuwangi.
Dan sekarang lagi dirawat.
Sakti khawatir dengan keadaan Udasam.
Dan dia harus menengoknya.
Jangan sampai Sakti tahu dengan rencana kita menjebak dia ke gunung.
Himba rambai himba di ulu.
Tanah berputih singan burung.
Amen ngan raja de guru.
Akulah Patih akan mengurung.
Himbe rambai himbe di ulu.
Tanah berputik misingan burung.
Amben ngan raja ada guru.
Akulah Patih akan mengurung.
Himba rambai himba di ulu.
Tanah berputik bisingan burung.
Amin ngan raja de guru.
Akulah Pati akan.
mereka mau menang sebelah
Harimau muda ini akhirnya tunduk juga di tanganku.
Dia memang belum benar-benar sempurna sebagai harimau.
Berubahlah.
Aku ingin tahu harimau siapa kau ini sebenarnya.
Siapa kau sebenarnya?
Keturunan harimau dari mana kau?
Saya tidak.
Tahu.
Dan tahu keturunan kau.
Apa saya ada hubungannya dengan Kumayan?
Itulah yang aku rasakan.
Maka itu aku ingin tahu.
Siapa orang tuamu?
Apa benar saya ini keturunan Inyek dari Kumayan?
Kalau yang dikatakan orang ini benar.
Berarti Papa sudah bohong.
Kau tidak perlu takut sama saya.
Yang artinya bencana.
Tapi saya ini bukan orang jahat.
Apalagi ingin berniat jahat.
Yang saya rasakan.
Kau dan saya.
Ini.
apalagi ingin berniajar
kau dan saya ini ada ikatan
Jadi, kau tak perlu ragu.
Katakan siapa nama ayah dan ibumu.
Saya nggak tahu ibu saya siapa.
Tapi papa selalu bilang kalau ibu saya.
Siapa yang berani-berani
Kita harus segera pergi dari sini.
Karena orang itu sangat berbahaya bagi kamu.
Kenapa kau bawa saya pergi begitu saja?
Orang itu adalah orangnya Kidayu.
Dia itu sangat berbahaya dan ingin menguasai kamu, Sakti.
Bahkan dia pernah datangin menyerbu ke rumahmu.
Saya merasakan kalau orang itu orang baik.
Buktinya dia tidak membahayakan.
Kamu masih terlalu dini untuk bisa mengetahui orang yang baik.
Atau orang yang jahat terhadap kamu, Sakti.
Kamu harus banyak belajar lagi.
Saya bisa merasakannya.
Mau pergi ke mana kau?
Saya mau menemui orang itu lagi.
Sebaiknya kau pergi sekarang ke puncak Gunung Ijen.
Untuk menyempurnakan ilmumu itu.
Bersemedi 7 hari 7 malam di sana.
Saya tidak mau, Tamang.
Jangan dikejar dia.
Aku punya rencana lain.
Kau susul Sakti.
Katakan pada dia bahwa Udasam lagi terluka parah di Banyuwangi.
Dan sekarang lagi dirawat.
Sakti khawatir dengan keadaan Udasam.
Dan dia harus menengoknya.
Sakti tahu dengan rencana kita menjebak dia ke Gunung Ijen.
Saya minta dengan baik-baik.
Tolong jangan halangi perjalanan saya.
Kalau kalian tidak mau minggir.
Bukankah yang sedang bertarung itu Putra Alam?
Dalam bahaya dia rupanya.
Ke mana orang tadi yang menyebut namanya Humbalang?
Pergi ke mana dia?
Orang baik seperti dia pasti mau membantu saya.
Ada apa, Bara?
Saya ingin menyampaikan hal penting pada
Tentang apa, Bara?
Mengenai keadaan Udasan.
Apa dia baik-baik saja?
Udasam terluka parah, Tuan.
Tidak ada satu orang pun yang bisa mengobatinya.
Dia terkena pukulan Kirotan.
Dia lumpuh, Tuan.
Makanya dia sekarang dibawa pulang ke Padang.
Jadi sekarang udah sama ada di Padang.
Budasam terus-menerus menyebut nama Tuhan.
Dia ingin ketemu sama Tuan.
Makanya saya memberanikan diri untuk bilang sama Tuan.
Kalau Tuan bersedia.
Tolong Tuan datang ke Padang.
Kasihan dia, Tuan.